Si B, dan dia bermanis-manis di depan si B, tapi dia menjelek-jelekan di depan si A. Itu adalah pekerjaan orang-orang yang munafik.
Kampus. Kamu di rumah juga aku bakalan telepon. Aku bakalan sering ngabarin ke kamu. Tapi kan tetap aja kamu jauh di sana. Sekarang aja aku udah takut buat jauh dari kamu.
Tetep aja beda, Boy.
Kamu kan di Singapura.
Aku di sini tetap aja pasti beda rasanya.
Ya mau gimana lagi, Ref?
Aku gak bisa jauh dari kamu.
Dengan ngerasa nanti kamu akan tinggalin aku aja.
Aku udah ngerasa kamu jauh dari aku.
Pasti aku cuma mikirin diri aku sendiri.
Aku gak mentingin keadaan.
Eh, mau ke mana tangannya?
Kalau Allah itu lagi kasih.
Ujian buat kita.
Ngerti nggak ujian tuh kayak gimana?
Allah tuh pengen nguji.
Kalau misalnya kita tinggal jauh-jauhan.
Apakah cinta kita bakal bertahan atau enggak.
Dan kalau misalnya kita lewat.
Kita akan menuju ke tahap yang lebih serius.
Emangnya kamu gak mau?
Mau nggak ya?
Ada mau nggak ya?
Iya bener kata kamu, Boy.
Aku terlalu sensitif aja.
Dengar kamu mau pergi jauh.
Tapi aku percaya kok.
Kalau kita berdua pasti bisa ngelewatin.
Masih bisa kok.
Kalau gitu mendingan kita balik ke sana.
Soalnya takutnya teman-teman kita kan kalau kita tinggalin nanti diacak-acak tuh rumahnya Pak.
Apaan sih, Boy?
Kita nih kayak orang tua yang punya anak bandel aja.
Udah pengen punya anak ya?
Kayak kamu nih kalau ditinggal sendiri sini mah mobil jalan sendiri nih.
Ya udah kamu di sini aja deh.
Gua kira lo kelamaan di mobil udah jadi prasasti.
Apa nggak fosil? Apa kek? Gas bumi.
Tahu, Re. Gue kira Boy kelamaan tuh udah lumutan tau gak di situ.
Kok udah senyum-senyum lagi keluar dari mobil? Tadi nangis.
Gampang mah kalau Reva bikin sendiri.
Kasih permen aja langsung senyum.
Oh.
Kamu?
tuh kamu pegang pegang aku
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Semoga amal ibadah kita semuanya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala.
Amin ya Allah ya rabbal alamin.
Jamaah sekalian yang dirahmati oleh Allah.
Terkadang kita dalam kehidupan itu.
Ingin terlihat baik. Sampai-sampai kita kepada orang lain berhadapan muka seperti ini.
Kepada orang lain kita berhadapan muka yang berbeda.
Dan itulah yang disebut dengan dalam istilah agama bermuka dua.
Itu pekerjaan dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala.
Ada hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim dari Yahya bin Yahya.
Sesungguhnya orang yang paling jelek itu adalah orang yang bermuka dua. Alladzi ya'ti haula'i.
Ketika dia datang kepada seseorang, dia dengan mukanya manis-manisan.
Dia manis di depan si A, kemudian dia menjelek-jelekan di depan si B.
Dan dia bermanis-manis di depan si B, tapi dia menjelek.
Kejelekan di depan si A. Itu adalah pekerjaan orang-orang yang munafik.
Dan Allah Subhanahu wa taala juga tegaskan bahwa di dalam surat An-Nisa.
Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Innal munafiqina fi.
Asfali minan nar walan tajida lahum nasira. Sesungguhnya orang-orang yang munafik, orang-orang yang bermuka dua.
Itu orang berada di dalam.
Dalam keraknya neraka. Walan tajida lahum nasira. Orang itu nggak punya penolong.
Nggak ada orang yang mau nolong kepada dia.
Kenapa nggak mau ada orang yang nolong sama dia?
Karena orang yang di alam dunianya dia jolimi.
Hati-hati dengan bermuka dua.
Hati-hati dengan bermunafik.
Sebab kita akan kembali ke hadapan Allah Subhanahu wa taala.
Semoga hidup kita senantiasa dibimbing.
Diaping dengan.
semoga kita bisa berterima kasih kepada allah swt

Sekian dan sekian.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Aku pasti masuk neraka.
Atas segala perbuatanku.
Ampuni aku ya Allah.
Ampuni aku ya Allah.
Aku sungguh-sungguh menyesal ya Allah.
Dengan semua perbuatanku, ya Allah.
Sahabatku jadi terluka.
Ampunilah dosa-dosaku ya Allah.
Aku mohon dengan sangat ya Allah.
Ampun ya Allah.
Ini teh ke kamar bibi aya naon?
Bager, aduh Gusti ya Allah.
Ke heula ya, Neng.
Bibi teh asa pernah ngadangu.
Eta si Aden baheula osok kitu.
Aya masalah naon ceritain ka bibi.
Tapi jangan ember.
Ya maksudnya jangan bocor ke mana-mana.
Udah tahu yang lainnya.
Tuh ya tidak, Neng.
Tidak akan ember.
Si Neng mah.
Om sama tante kan.
nggak suka kan
Suka sama dia.
Ah, kumaha atuh, Neng?
Nah, itu dia.
Keputusan apa yang harus saya ambil, Bibi?
Saya harus terima lamarannya Tristan.
Tapi saya harus cuekin om sama tante.
Atau saya tolak lamaran Tristan.
masih jadi kasar
tidak usah payah